Ya, mayoritas anggota Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR Amerika Serikat setuju untuk memakzulkan Presiden Donald Trump.
Meski pasar sudah memproyeksikan pemakzulan orang nomor satu di Amerika Serikat ini.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menilai ketegangan politik di Amerika Serikat yang memiliki perekonomian terbesar ini bisa mempengaruhi seluruh dunia.
Lantas bagaimana dampak ekonomi dari pemakzulan Trump bagi Indonesia?
Respon pasar usai pemakzulan Trump akan kami ulas untuk Anda dalam Newsroom Talks berikut.
Sudah hadir bersama saya saat ini Kepala Ekonom dan juga Riset dari PT Samuel Asset Management, Mbak Lana Soelistianingsih.
Mbak Lana, ini benar benar berita yang cukup besar begitu bagi kami media dan juga bagi seluruh dunia.
Nampaknya pemakzulan Donald Trump dari kursi presiden.
Dan akan nanti ada proses selanjutnya, yaitu adalah pengambilan suara di Senat begitu.
Namun sampai saat ini parlemen DPR di sana sudah resmi mengetok palu memakzulkan Donald Trump begitu.
Ini pasar melihat hal ini bagaimana, Mbak?
Mengingat banyak sekali kontroversi yang terjadi sepanjang masa kepemimpinan Trump. Iya.
Kalau kita bicara kontroversi memang betul ya.
Presiden Trump ini mungkin sejak 2 tahun terakhir itu menimbulkan tekanan terhadap market.
Terutama dengan isu perang dagang antara Amerika dan China.
Untuk yang pemakzulan ini.
Seperti tadi juga disampaikan, sebenarnya market itu sudah memprediksi.
Tetapi tetap saja ada respon jangka pendek yang sifatnya negatif gitu.
Karena kan mungkin melihatnya, wah, ada ketidakpastian di Amerika.
Dan kalau kita melihat struktur dari sistem politik di sana, barangkali ini kan memang belum selesai.
Belum final gitu kan, yang akan masih dibawa lagi ke Senat dengan mayoritas.
Senat di sana.
Republik yang lebih besar dibandingkan dari Partai Demokrat yang sekarang menyetujui pemakzulan tersebut.
Jadi proses itu sebenarnya masih panjang.
Tetapi memang dalam jangka pendek reaksi itu akan kelihatan dan negatif.
Volatilitas pasar menghadapi kabar ini bagaimana, Mbak?
Ya, saya kira memang reaksinya akan negatif ya.
Untuk saya kira jangka pendek saja sih.
1 sampai mungkin 3 harian begitu pasar akan sedikit reaksi negatif.
Mungkin Dow Jones juga akan turun.
Dan itu biasanya.
Ya.
Biasanya berdampak sih memang ke pasar-pasar yang lain.
Termasuk kita sebagai emerging market.
Kita nggak bisa imun dengan kondisi itu.
Mau tidak mau kita memang sebagai emerging market.
Tadi sangat berisiko terhadap sentimen-sentimen apa pun yang terjadi di dunia.
Apalagi kabar atau berita sebesar ini.
Tapi kalau Anda melihat saat ini Dow Jones atau Wall Street melemah.
Diikuti juga dengan pelemahan-pelemahan indeks lain.
Apakah kemudian pemakzulan Trump ini oleh DPR atau Parlemen Amerika Serikat ini akan membawa kabar yang tidak baik lagi ke depannya?
let's say kita sedang berpikir
Sedang membicarakan perang dagang yang kabarnya sangat besar sekali.
Begitu baru ada penekanan fase pertama kesepakatan dagang.
Kemudian masih ada fase-fase selanjutnya pastinya.
Dengan ketidakhadiran Trump di sana, apa yang akan Anda
Ini memang yang barangkali saya kira memang akan ada pengaruhnya adalah.
Ini kan belum ditandatangan yang fase 1.
Jadi belum ada tanda tangan resmi antara Presiden Trump dengan Presiden Xi Jinping.
Perdana Menteri di China untuk tanda tangan tersebut.
Nah, ini yang belum kejadian.
Nah, ini kalau misalnya.
Presiden Trump konsentrasinya harus ke sisi politik.
Bisa jadi ini mundur lagi, mundur lagi.
Nah, itu yang bisa membawa dampak negatif terhadap perekonomian kita juga.
Yang lebih real ya, tidak hanya sekedar market.
Jadi kesepakatan dagang bisa lagi molor lagi.
Ya, untuk penandatangannya itu bisa mundur lagi.
Baik, ini Mbak Lana, kita lihat bagaimana pergerakan bursa saham Dow Jones untuk perdagangan kemarin ya di futures.
Kalau kita lihat di sini.
Langsung berada di zona merah begitu pada saat pengumuman pemakzulan Trump ini.
Kalau Anda melihat apakah seresponsif, sereaktif itu pasar Amerika Serikat terhadap Trump?
Sevolatilitas itukah posisi Trump untuk menentukan kemudian pasar yang langsung jatuh dengan adanya kabar ini?
Pertama sih saya kira di Dow ini juga kan ini rekor tertinggi yang ada.
Pada posisi 28 ribu itu mereka sudah melihat ini memang waktunya take profit gitu.
Ditambah dengan isu ini.
Jadi ini suatu timing yang pas banget ya.
Ditambah dengan isu pemakzulan memang sudah saatnya harus koreksi gitu ya.
Dan kalau kita lihat normalnya barangkali kalau dia nanti indeks ini katakanlah sampai reaksinya terlalu berlebihan.
Turun sampai ke level 25 ribu pun masih normal buat Dow Jones.
That's why makanya sudah waktunya untuk profit taking begitu kalau melihat chart ini ya.
Ditambah dengan kabar dari Trump.
Tapi posisi Trump sendiri dalam pasar, ini Anda melihatnya bagaimana, Mbak Lana?
Ya, isu Trump itu memang selalu menjadi concern dari investor.
Ketika ada sisi positif saja dari perang dagang, responnya positif.
Jadi sangat mempengaruhi betul.
Jadi kalau misalnya Presiden Trump ini pemakzulan terus diintensifkan, itu tadi kekhawatirannya.
Jadi tanda tangan nggak ya? Kapan nih tanda tangannya?
Nah, itu yang ditunggu sebetulnya oleh pasar.
Kepastian bahwa ada tanda tangan fase pertama tersebut gitu.
Tapi juga banyak yang mengatakan bahwa data pertumbuhan ekonomi Amerika Serikat cukup baik pada saat kepemimpinan oleh Presiden Donald Trump ini.
Apakah kemudian memang Trump ini memberikan efek yang positif terhadap
Kalau dari sisi pertumbuhan ekonomi saya kira memang kita harus akui saat ini ekonomi Amerika itu sebetulnya cukup kuat ya.
Jadi kemarin beberapa kali.
Ada isu Amerika akan resesi sebetulnya nggak terlalu kuat indikator untuk resesi tersebut.
Dari sisi ketenagakerjaannya, tingkat penganggurannya terendah sejak tahun
Terus kemudian dari sisi confidence dari kegiatan usaha juga paling tinggi.
Sales juga sangat membaik.
Jadi memang banyak indikator-indikator yang sangat positif di Amerika.
Termasuk pertumbuhan ekonominya yang relatif masih bagus ya.
Jika kemudian Trump ini keputusan Senat memutuskan agar Trump dimakzulkan begitu.
Apakah kemudian para ekonom, analis ini akan merespon positif pemakzulan Trump tersebut?
Saya kira enggak ya.
Banyak sekali kebijakan-kebijakan Trump ya kita bisa katakan yang kontroversial.
Begitu kan perang dagang.
Kemudian juga bagaimana pembatasan fasilitas dagang untuk berbagai negara.
Eropa, Kanada, Meksiko, begitu Brazil, hingga Indonesia kabarnya juga akan direview begitu ya fasilitas dagang kita.
Apakah kemudian dengan misalnya Senat.
Amerika Serikat ini memutuskan Trump benar-benar dimakzulkan kemudian digantikan oleh Mike Pence.
Ini menjadi kabar yang positif bagi pasar.
Ya, kalau dilihat bahwa kebijakannya akan discontinue karena Trump dimakzulkan.
Discontinue artinya sudah nggak ada lagi nih karena bukan Trump yang mengerjakan.
Saya kira itu enggak.
Mungkin masih akan berlanjut gitu.
Bahwa kebijakan tarif ini kan bukan kebijakan Trump sebagai personal ya.
Tapi kebijakan Trump sebagai presiden Amerika loh.
Jadi nggak bisa ada presiden dimakzulkan.
Kemudian kebijakannya selesai.
Saya kira kita juga harus waspada bahwa kebijakan ini adalah kebijakan pemerintah Amerika.
Bukan kebijakan Presiden Trump sebagai personal gitu.
Nah, itu kita tetap harus ingat bahwa kita harus tetap antisipasi terhadap kemungkinan berlanjutnya potensi apa.
Pengenaan tarif pada negara-negara yang memang dalam daftar daftar apa istilahnya negatif listnya mereka.
Artinya negara yang surplus dengan Amerika itu akan direview.
Termasuk Indonesia karena kita surplus dengan Amerika.
Kemudian momentum apa yang bisa kita tarik begitu pada saat pasar begitu ya melihat adanya berita ini?
Ya, kalau reaksi negatif memang kita nggak bisa hindari ya dalam jangka pendek, terutama reaksi di pasar.
Ya, untuk kondisi itu memang mungkin di pasar obligasi bisa dibantu dengan intervensi Bank Indonesia.
Tapi kalau di pasar saham nggak bisa.
Misalnya ada ketidakpastian, investor akan melepas asetnya dengan memilih cash.
Baik itu di obligasi maupun di saham.
Nah, di situ kan ada pasti ada aksi jual ya.
Nah, di aksi jual ini supaya tidak terlalu berlebihan, kalau di pasar obligasi BI bisa masuk.
Bank Indonesia bisa masuk untuk membeli ketika banyak investor asing menjual.
Tapi kalau di pasar saham nggak bisa, Mas.
Jadi ya apa boleh buat, kalau di pasar saham ya kita mungkin di saat sekarang kita.
Padahal ini adalah.
Instrumen yang high risk.
Katanya Desember ini kan window dressing.
Tapi ternyata ditutup dengan kabar ini.
Mbak Lana, nanti kita akan bahas lagi bagaimana efek jangka panjangnya terkait pemakzulan Trump ini.
Termasuk juga bagaimana kemudian sektor-sektor saham yang ada di dalam negeri merespon kabar pemakzulan Trump ini.
Usai jeda tetaplah di CNN Indonesia Newsroom.
Baik, Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom. Kami masih membahas soal bagaimana dampak impeachment atau pemakzulan Presiden Amerika Serikat Donald Trump terhadap pasar keuangan.
Apalagi termasuk pasar domestik.
Masih ada Mbak Lana Soelistianingsih bersama saya di sini.
Tadi kita sempat terhenti bagaimana tentang dampak jangka panjang.
Tadi Mbak Lana sempat menyebutkan terkait dengan pasar saham memang paling berisiko.
Tapi untuk obligasi kemungkinan masih bisa bertahan.
Dengan adanya intervensi dari pemerintah.
Kemudian kalau misalnya jangka panjang ke depannya?
Saya kira gini ya, kita melihat proses ini kan masih panjang.
Masih harus menuju Senat.
Dan kita ketahui di Senat ini mayoritas masih Partai Republik.
Dari aspek itu sebetulnya saya nggak terlalu yakin bahwa pemakzulan itu akan diketok palu di Senat.
Jadi ya ini sebagai upaya barangkali untuk mengurangi popularitas Presiden Trump lah.
Yang mau menuju ke pemilu berikutnya. Ya.
Pilpres tahun 2024.
Di bulan November.
Jadi rasanya sih upaya ini untuk bisa mengurangi popularitas ya.
Tetapi kalau kita lihat sendiri kondisi di Amerika secara ekonomi itu sekarang ini sangat bagus.
Dari sisi pertumbuhan, dari sisi ketenaga kerjaannya, dari banyak data itu terlihat sangat positif.
Terakhir kemarin sentimen terhadap perekonomian 6 bulan ke depan itu lompat dari level 52 ke level 57.
Itu sejak ada kesepakatan.
Dagang antara Amerika Cina.
Jadi kalau melihat data-data tersebut, nampaknya sih masih ada ruang untuk Presiden Trump terpilih kembali ya.
Yang cukup besar di November 2020.
Asalkan ya pemakzulan tadi tidak diputus di Senat.
Disahkan di sidang Senat yang mayoritas saat ini dipimpin oleh Partai Republik.
Partai pengusung dari Donald Trump itu sendiri.
Kalau melihat posisi Donald Trump yang kontroversial.
Begitu banyak membuat kita gitu.
Mungkin para ekonom gitu ya.
Ini mencermati, mencoba melihat apa sih sebetulnya kebijakan yang ingin diambil begitu dengan Eropa, dengan China, dengan negara-negara lain.
Yang kemudian bersengketa dagang dengan Amerika Serikat.
Perang dagang sama China saat ini masih berlangsung.
Menurut Anda bagaimana para mitra dagang Amerika Serikat melihat hal ini?
Kita nggak bisa berandai-andai seperti misalnya tadi saya lihat bahwa Presiden Trump nggak akan deh dimakzulkan gitu ya.
Tapi kita harus melihatnya memang dari sisi risiko terburuk.
Katakanlah risiko terburuk adalah akan ada pemakzulan.
Sehingga mungkin ada peralihan kepemimpinan di sana.
Katakan wakil presidennya akan menjadi presiden.
Tentu kebijakannya akan berubah.
Nah, dengan ketidakpastian global yang seperti itu.
Kita di Indonesia memang harus bisa bagaimana menguatkan ekonomi domestik.
Supaya di tengah ketidakpastian global yang muncul ini.
Karena kekuatan ekonomi kita itu ada di domestik.
Nah, saya kira aspek luar tadi memang tidak bisa diabaikan.
Pasti akan mengganggu, terutama dalam konteks kita bicara ekspor.
Ya, ekspor kita terutama.
Impor lebih banyak karena permintaan dalam negeri.
Jadi harapannya kekuatan ekonomi domestik ini loh yang harus dikonsentrasikan.
Bagaimana konsumen itu bisa tetap punya confidence.
di dalam negeri
Konsumsi rumah tangga masih menjadi penopang utama bagi pertumbuhan ekonomi kita.
Pendorong pertama itu di ekonomi kita.
Tapi kalau kita melihat pada saat yang bersamaan hari ini juga.
Bank Indonesia kemudian memutuskan untuk menahan suku bunga acuan BI 7.
Kemudian juga diikuti oleh lending facility, deposit facility begitu.
Apakah kemudian sifat kebijakan moneter Bank Indonesia yang menahan suku bunga acuan.
Di tengah global uncertainty yang semakin tidak jelas ini menjadi langkah yang tepat?
Saya kira kalau untuk saat ini masih bisa kita lihat.
Karena BI sudah menurunkan 4 kali ya.
dalam tahun dua ribu sembilan belas
Dan BI belum melihat memang efektivitasnya.
Mungkin baru muncul nanti di tahun 2020.
Tapi seandainya tahun 2020 kuartal 1.
Tanda-tanda efektivitas penurunan bunga terlihat dari misalnya pertumbuhan kredit.
Karena kuartal 1 itu sangat penting.
Karena kuartal 2 itu merupakan momentum terbaik ekonomi kita.
Kalau kredit tidak tumbuh di kuartal 1.
Barangkali BI perlu mempertimbangkan untuk menurunkan suku bunganya lagi.

2020.
Oke, kita lihat bagaimana kemudian indeks harga saham gabungan kita.
Perdagangan hari ini.
Penutupan perdagangan pada pukul 4 sore tadi sudah terjadi, ternyata terdepresiasi.
Penurunannya di level 6.249 atau 37 poin.
Begitu jumlah transaksi ada 17 miliar lembar saham diperdagangkan.
Kita lihat bagaimana daily chart IHSG pada perdagangan hari ini.
Tapi kalau Anda melihat data IHSG yang ternyata ikut melemah.
Ini padahal tadi Mbak Lana juga sempat mengatakan ada window dressing harusnya.
Tapi ternyata pada penutupan perdagangan hari ini.
Perdagangan jelang akhir tahun gitu.
Malah banyak sentimen-sentimen yang mempengaruhi gerak IHSG ke zona negatif.
Bagaimana Anda melihatnya?
Saya kira ini memang sentimen dari pemakzulan bisa saja ya.
Kalau untuk window dressing biasanya itu terjadi di minggu-minggu terakhir.
Ini belum kan?
Ini kan masih minggu kedua.
Saya kira mungkin minggu ketiga setelah Natal itu ada upaya untuk lebih nge-boost gitu ya indeksnya.
Biasanya itu selalu terjadi.
Dan probabilitas bulan Desember itu ditutup positif itu sangat besar.
Tapi memang dengan catatan tidak ada pemakzulan.
Jadi isu pemakzulan ini memang di luar ekspektasi dari apa kejadiannya sekarang gitu ya.
Tapi mayoritas pasar keuangan, analis, kemudian juga para ekonom melihat hal ini sebagai hal yang harus diantisipasi.
Sebetulnya tenang saja atau wait and see atau bagaimana, Mbak?
Ya, mungkin lebih tepatnya barangkali wait and see ya.
Karena kita nggak tahu dulu responnya seperti apa.
Biasanya kan ini karena efek dari investor global.
Mereka lah yang sebagian besar itu bereaksi negatif.
Mereka yang sebagian besar menarik uang.
Karena mereka kan dari misalnya dana dari Amerika dengan kondisi di Amerika seperti ini.
Mereka menganggap ada ketidakpastian, dia mereka harus stay cash.
Nah, mereka membeli atau menjual, maaf, menjual dari aset-aset mereka di sini.
Mudah-mudahan ini lebih temporary karena proses pemakzulan ini masih panjang.
Prosesnya masih panjang.
Tapi memang hal yang wait and see aja begitu.
Betul, tapi untuk ekonomi kita secara real kita nggak bisa mengabaikan bahwa in case worst case scenario nya kejadian kita harus prepare.
Tadi kuartal 1 memang harus dicermati pertumbuhan kredit kita naik gak?
Kalau sampai nggak naik ya kita harus segera mencari policy yang lain yang lebih stimulus gitu.
Oke, antisipasi hal tersebut pada tahun 2020.
Kalau melihat outlook ekonomi kita pada tahun 2020 bagaimana?
Kalau saya melihat 2020 mestinya slightly better.
Ya, ada potensi yang lebih baik, terutama kita masih mengandalkan konsumsi rumah tangga.
Yang kedua, upaya pemerintah untuk mendorong investasi.
Kalau Omnibus Law ini betul-betul bisa direalisasikan katakan Januari, setidaknya sentimen itu ada perbaikan di situ.
Karena kita menunggu nih kontribusi dari investasi yang lebih baik.
Ya, dua ini andalan kita, konsumsi rumah tangga dan investasi.
Kalau konversi masih agak tersendat-sendat, agak sulit kita tumbuh lebih baik dari 5,1.
Artinya global uncertainty itu bisa ditakar atau di counter dengan bagaimana kebijakan moneter di dalam negeri. Di dalam Negeri.
Tidak hanya moneter, pastinya fiskal juga ya.
Fiskal juga, kemudian juga bagaimana menjaga momentum pertumbuhan ekonomi kita tetap stabil dan juga defisit transaksi berjalan begitu.
Kemarin atau tadi BI baru saja menyatakan bahwa defisit transaksi berjalan kita akan bisa menyempit prediksi pada tahun 2000.
Kita lihat nanti bagaimana kelanjutan dari proses pemakzulan Trump ini di tingkat Senat.
Kita masih wait and see seperti kata Mbak Lana tadi.
Saat ini terima kasih Mbak Lana Soelistianingsih sudah bergabung bersama kami.
Harga bahan pangan yang dijual di pasar murah lebih mahal dibanding harga pasaran.
Warga di Tasikmalaya, Jawa Barat melontarkan protes.
Informasinya kami hadirkan usai jeda. CNN Indonesia Newsroom.